Ya Dewata, seluruh tubuhku terasa remuk.
Alangkah sakit penderitaanku ini.
Tolong, siapa saja tolong aku.
Kisanak, mari.
Tunggu, tunggu dulu.
Sepertinya aku kenal dengan perempuan ini.
Kau sudah kalah, Kisanak.
Kau tidak sanggup menghadapi kami.
Dan turuti permintaan kami.
Atau aku akan membunuhmu.
Di mana keberadaan Kian Santang.
Aku telah bertemu Kian Santang dan Sumbang.
Menuju ke arah Pajajaran.
Kalau begitu, antarkan aku menemui mereka.
Aku tidak bisa.
Aku harus mencari obat untuk kesembuhan Sekarwangi.
Aku tidak bisa membantu.
Tapi Lawung Seta.
Jika kau dapat menemukan di mana Kian Santang.
Dan aku dapat menemukan darah suci dari Kian Santang.
Maka kau akan mendapatkan kejayaan seumur hidupmu.
Aku akan membagikan darah suci tersebut kepada dirimu.
Tidakkah kau tertarik dengan hal tersebut?
Tawaran yang menarik.
Jika aku mendapatkan darah suci itu.
Pasti ilmu kanuraganku akan meningkat pesat.
Dan aku akan menjadi pendekar tak tertandingi.
Baik, aku akan membantu.
Tidak, kau tidak mengerti.
Perjalananmu masih panjang.
Kelak kau akan mengerti kenapa Ibunda melakukan ini semua.

sangat menentu sekali
sangat menentu sekali
Aku jadi tidak tega membunuh salah satu dari kalian.
Baiklah, akan aku habisi kalian berdua.
Ya Dewata, seluruh tubuhku terasa remuk.
Alangkah sakit penderitaanku ini.
siapa saja tolong aku
Tolong aku.
Kisanak, mari.
Tolong. Tunggu, tunggu dulu.
Sepertinya aku kenal dengan perempuan ini.
Perempuan ini adalah Ibunda Prabu.

sudah sudah sudah
Kita tinggalkan saja perempuan ini.
Ya, dia perempuan jahat.
Penuh dengan tipu muslihat.
Rupanya buruk, tapi hati juga jahat.
Kalian jangan pergi, tolong aku.
Ya, itu benar.
Pajajaran terkena bencana.
anakku tidak pantas menjadi raja
Tolong aku sedang membutuhkan pertolongan.
Apakah aku akan mati di sini?
Aku harus bangkit.
Aku harus menolong diriku sendiri.
Raka, syukurlah aku bertemu denganmu.
Aku pasti akan bisa menyelamatkanmu.
Suara keributan, Nak. Ayo kita segera ke sana, Bunda.
Siapa tahu saja ada yang meminta pertolongan kita.
Kamu sudah pulang.
Insya Allah, tenaga aku akan segera pulih, Bunda.
Tapi tetap kita harus berhati-hati, Nak.
Paman, tunggu paman.
Raden Kian Santang.
Dan Gusti Ratu.
Beruntung sekali kami bisa bertemu Raden dan Gusti Ratu di sini.
Bantu kami, Raden, untuk menghentikan keganasan Raden Surawisesa.
Tolong kami, Raden.
Surawisesa menyerang kami.
Serangannya begitu kuat, Raden.
Tolong bantu kami hentikan serangan Surawisesa.
Hanya Raden yang bisa menghentikannya.
Si Ratu Buruk Rupa.
Sudah buruk rupanya, buruk pula hatinya.
Gara-gara putramu mengusir keluarga Subang Larang dan anak-anaknya.
Akhirnya Pajajaran jadi seperti ini.
Dia ini adalah ratu kalian.
Kalian jangan sembarangan.
Bodoh kalian semua.
Ya, Ratu jahat.
Hapunten Gusti Prabu.
Kalau tidak keberatan teh.
Mampir saja ke gubuk saya untuk berlindung diri.
Hapunten, Gusti Ratu.

Aku senang sekali bisa bertemu dengan Paman Lengser.
Dan Nyi Iroh.
Ayo antar aku ke tempat paman.

Jangan bertindak semena-mena. Dan jangan celakai mereka yang tidak bersalah. Tutup mulutmu.
Kenapa kalian masih berada di sini? Bukankah aku sudah memerintahkan kalian untuk meninggalkan
Pajajaran. Sadarlah, Rai. Siapa kau berani memerintah? Aku adalah Raja Pajajaran. Semua orang harus tunduk.
Di hadapan. Dia sudah menentang perintahku. Dia harus dihukum mati. Paman, Rai, tahan seranganmu.
Jika kau melindunginya, kau yang harus menggantikannya.
Hentikan kalian bersaudara, kalian tidak boleh berkelahi. Ibunda mohon berhenti. Dia bukan saudaraku.
Jangan kau bentak ibundaku. Dia juga bukan ibundaku.
Astagfirullahaladzim. Putraku, ilmunya belum pulih benar.
Aku harus membantunya. Bismillahirrahmanirrahim.
Aku harus segera meninggalkan pondok ini sebelum ketahuan oleh Nyi Iroh dan Lengser.
Hawa murniku yang tertotok belum juga pulih.
Akan sangat berbahaya jika aku pergi dengan kondisi seperti ini.
Untung saja mantra susuk Apanjani tidak memerlukan tenaga dalam.
Sehingga aku bisa dengan mudah mengubah-ubah wujudku ketika diperlukan.
Sekarang hanya ini satu-satunya ilmu yang aku punya. Kurang ajar.
Menyebalkan si Iro itu. Kenapa juga dia harus menggunakan
Totok kuno itu untuk menyembuhkanku.
Atau jangan-jangan dia sengaja. Atau jangan-jangan penyamaranku sudah terbongkar.
Sepertinya tidak mungkin jika mereka sudah mengetahui penyamaranku.
Pasti mereka tidak akan mengizinkanku untuk tinggal di sini.
Ratu. Gusti.
Itu seperti mereka. Aku harus kembali merubah diriku menjadi
Mas, untuk istirahat.
Nimas Rara Santang.
Rara Santang, kenapa kamu berada di sini?
Amuk Marugul, Kentring Manik, kalian ada di sini.
Nimas Rara Santang, jaga bicaramu.
Rara Santang, kenapa suaramu menjadi berubah seperti ini?
Aku salah lagi. Apa yang harus kuperbuat?
Maafkan aku, Paman, Ibunda. Mungkin suaraku agak serak karena tenggorokanku.